Berjenis kelamin laki-laki, 50 tahun.
Kemudian satu lagi mayat.
Berapa lama korban berada di TKP?
Biarlah ahli yang menjelaskan. Paling kalau keluar itu paling kalau mau sholat, sholat maghrib, isya, subuh. Pernah, ya itu kalau ke warung doang. Normal, Bu, ya?
Normal ya, maksudnya Kan nggak pernah main ke sini atau main ke? Ya iya, ibunya. Enggak pernah dibawa main keluar. Nggak pernah. Enggak kayak orang kayak gini gitu, enggak dia mah. Iya.